Setelah hampir setengah abad menjalin kerjasama dengan negara-negara ASEAN,
Kanada akhirnya akan menjadi strategic partner atau mitra strategis ASEAN pada tahun ini.
Kemitraan tersebut rencananya akan berkontribusi bagi perdamaian, stabilitas, dan juga transformasi kawasan ASEAN dan Kanada.
Strategic Partnership atau kemitraan strategis dengan negara-negara di luar kawasan ASEAN pertama dibentuk pada tahun 19.
Kemitraan strategis bertujuan untuk mengembangkan kerjasama yang saling menguntungkan bersama sejumlah negara.
Di tahun 2023, Australia, Tiongkok, India, Uni Eropa, dan Amerika Serikat merupakan mitra-mitra strategis ASEAN.
Salah satu negara yang telah memiliki sejarah kemitraan panjang dengan ASEAN adalah Kanada.
ASEAN pertama membuka hubungan dengan Kanada di tahun 1977 untuk berdiskusi dalam sejumlah isu termasuk politik dan keamanan.
Integrasi regional, pertumbuhan.
Bahkan saat ini Kanada memiliki representasi diplomatik di 10 negara ASEAN.
Namun hingga kini status Kanada bagi ASEAN masih sebagai mitra berdialog dan bukan mitra strategis.
Do you think that the relationship could soon be elevated to strategic partnership? What do you think?

di sana pemimpin asean berpikir untuk menetapkan pertempuran strategis dengan kanada
And I think it was last year at the Leaders Summit, our Prime Minister Justin Trudeau
Was in Cambodia for the ASEAN Leader Summit, and it was there that ASEAN
di mana pemimpin datang ke kanada untuk berbicara tentang perkembangan kepentingan asean
di mana pemimpin asean berpikir tentang perkembangan kepentingan asean
In May, where leaders came together and agreed that strategic partnership with Canada.
Should be launched later this year at the ASEAN Canada Summit. So.
I think things are looking good, and I think it reflects the interest of Canada.
And the recognition, I think, by both ASEAN and Canada.
That more Canada in ASEAN is a good thing and more ASEAN in Canada is a good thing.
Penguatan kerjasama tersebut sudah dimulai di sidang umum ASEAN Interparliamentary Assembly atau AIPA.
Yang tahun ini diselenggarakan di Jakarta.
Pusat.
Dalam sidang umum tersebut, ASEAN dan Kanada bertukar pengetahuan dan praktek dalam mengatasi kebakaran hutan.
Serta pertukaran profesional untuk staf pendukung parlemen.
Right, so CFLI has always been very supportive to the initiative. I mean,
This is not the first time that they actually assist us. The first
Project that we actually did with them is to actually come up with our strategic plan.
It's one of our most momentous milestones.
In fact, this year.
We've just finished it early this year in March. We had it adopted.
We had it actually approved, so waiting for the adoption.
As well. It's really very focused. The strategic plan is for 2023 to 2030.
And it is our first strategic plan ever under AIPA. So we are.
Glad that we actually partner with CFLI at the same time with PC Asia.
Sebelumnya dalam pertemuan tertutup, Menteri Luar Negeri Indonesia.
Retno Marsudi menyampaikan ada dua area kerjasama yang harus diperkuat antara ASEAN dan Kanada.
Ketika sudah menjadi mitra strategis.
Yang pertama adalah sektor ketahanan pangan dan perdagangan produk pertanian.
Rencananya, finalisasi kemitraan strategis ASEAN dan Kanada akan ditetapkan di sela-sela KTT ASEAN ke-43.
Yang akan digelar September 2023 di Jakarta. Karmel Mursalim, Wahyu Ramadan, Jakarta.